Persib terus melengkapi amunisinya jelang fase pertama babak 32 besar Piala Indonesia.
Selain pemain lama seperti Ezekiel Dusel dan Ardi Idrus kembali bergabung dalam latihan,
Persib juga memastikan merekrut bek sayap muda Sriwijaya FC Zalnando untuk bergabung dengan tim Maung Bandung.
Jelang berlangsungnya leg pertama babak 32 besar Piala Indonesia kontra Persiwa Binamitra,
Persib kembali menggelar latihan intensif di Stadion Arcamanik Bandung Senin pagi.
Selain diikuti pemain baru seperti Esteban Vizcarra dan Serdar Lopicic,
Sejumlah pemain yang memperkuat Persib musim lalu, seperti Ezechiel Duasel dan Ardi Idrus,
Tampak telah bergabung dalam latihan yang dipimpin asisten pelatih Dejan Miljanic.
Tidak hanya itu, guna melengkapi amunisinya jelang babak 32 besar Piala Indonesia,
Persib juga memastikan telah merekrut pemain muda asal Sriwijaya FC, Zalnando.
Pemain berusia 22 tahun yang sejak 3 musim terakhir memperkuat tim Laskar Wong Kito itu.
Tampak telah bergabung dalam sesi latihan intensif tim Maung Bandung.
Selain memperkuat sektor bek sayap kiri yang kini ditempati Ardi Idrus.
Bergabungnya Zalnando juga guna menutupi celah yang sebelumnya ditinggalkan.
Tony Sucipto yang tidak diperpanjang lagi kontraknya.
Selain bangga dapat bergabung dengan Persib,
Pria kelahiran Cimahi yang mendapat durasi kontrak selama 2 tahun itu.
Mengaku optimis mampu bersaing dengan sejumlah pemain lainnya.
Dan memberikan kontribusi terbaik demi prestasi Persib di Liga 1 Indonesia.
bisa main juga dengan senior senior yang main tim masmo
Gitu. Bisa main juga dengan senior-senior yang udah main timnas semua kayak gitu. Saya bangga sih. Jadi semoga ke depannya saya bisa kasih sesuai target yang ditargetkan oleh coach.
Zalnando merupakan pemain lokal kelima yang direkrut Persib jelang menghadapi
Piala Indonesia dan Liga 1 Indonesia.
Selain Zalnando, sebelumnya Persib telah merekrut pemain lokal lainnya.
Seperti Frets Butuan, Abdul Aziz, Erwin Ramdhani,
Serta pemain naturalisasi Esteban Vizcarra.
Selain masih melakukan perburuan sejumlah pemain berkualitas lainnya,
Hingga kini Persib masih melakukan negosiasi dengan seorang pemain asing asal Asia.
Sebagai amunisi Persib di Liga 1 Indonesia 2019 mendatang.
Freddy Bangun, Bandung.